Dia pasti bongkar semuanya.
Sekarang tolong panggil dokter, Kak.
Aduh.
Ya.
Pinjem kainnya, Non.
Emang itu punya siapa itu?
Mas Bambang hebat banget sih.
Udah nyelamatin Angeli.
Dan sudah kewajiban saya kok.
Non mau ngelanjutin makan apa
Jadi aku sebetulnya apa?
Itu seperti suara tembakan.
Ibu bangun.
Ibu, bangun.
Mau.
jangan bunuh ampun

Aku harus jadi manusia.
Aku harus mencarinya.
Ibu tolong.
Aku, Bu.
Tinggalin aku.
Ibu.
Ya ampun, Dek.
Kamu gak apa-apa?
Ibu aku ditembak, Kak.
Siapa orang jahatnya?
Siapa yang nembak ibu kamu?
Gak tahu. Ibu aku ada di sana, Kak.
Ya udah.
Kita ke sana sekarang yuk.
Nggak mau, Kak, di situ ada ular.
Kamu gak usah takut, sayang.
Erin, kamu udah pulang?
Terus gimana keadaan Pak Asep sama Dewi?
Ya bersyukur sih Kak Dewi udah sadar.
Pak Asep masih koma.
Ini semua tuh emang gara-gara siluman ular hijau itu.
Kita semua jadi kacau kayak gini.
Apalagi warga kampung Buduk.
Iya, Kak, warga kampung situ banyak yang mati.
Gara-gara diteror siluman ular hijau itu.
Makanya aku gak ngerti kenapa dia selalu aja.
Nyari mangsa di situ.
Pak sadar, Pak.
Bapak bangun, Pak.
Aduh, ini pakai selamat lagi.
Mana keluarganya Wisnu nggak pergi-pergi.
Udah jangan sedih terus ya.
Denger aku, dengerin aku.
Aku yakin kok, Bapak pasti bakalan sadar.
Kamu udah gak apa-apa kan, sayang?
Aku gak apa-apa, Noh.
Untung aja tadi.
Dia bangun, dia pasti bongkar semuanya.
Dia pasti bongkar semuanya.
Karam, Karam, tolong panggil dokter.
Makasih, Kak.
Mas.
Pun Bapak sadar, Pak.
Bapak sadar, Pak.
Bapak sadar.
Papa udah sadar, Pak.
Sekarang Bapak angkat tangan kanannya, Pak.
Coba yang sebelah kiri, Pak.
Coba sekarang kakinya digerakkan, Pak.
Kaki saya tidak bisa digerakkan, dok.
Dokter, Pak Asep kenapa?
Sepertinya Pak Asep mengalami cedera pada tulang ekornya.
Sehingga mengakibatkan kelumpuhan pada kakinya.